Ketentuan parkir ganjil genap mulai diberlakukan pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Di ruas Jalan Hayam Wuruk dan Gajah Mada, Jakarta Pusat mulai akhir Januari lalu.
Kendaraan roda 4 dengan plat nomor ganjil diperbolehkan parkir pada tanggal ganjil.
Dan kendaraan berplat nomor genap di tanggal genap.
Lokasi parkir adalah bahu jalan di kedua jalan tersebut.
Penerapan parkir dengan sistem baru ini disesuaikan dengan pemberlakuan ganjil genap.
Kendaraan di jalan, yaitu pukul 6 hingga 10 pagi dan pukul 4 sore hingga 9 malam.
Parkir ganjil genap tidak berlaku pada Sabtu, Minggu, dan hari libur.
Dinas Perhubungan DKI Jakarta menerapkan denda bagi pengemudi yang melanggar peraturan ini.
Saat ini yang kita berlakukan hanya di Jalan Gajah Mada Hayam Wuruk.
Kenapa ada di sana? Karena kita pahami bahwa Gajah Mada Hayam Wuruk itu adalah pusat bisnis.
Sebagai Central Business District dan kemudian ada permintaan untuk pelaksanaan parkir on street.
Sebelumnya memang di sana pun sudah ditetapkan sebagai parkir on street.
Kemudian kita pada saat kita melakukan pembatasan ganjil genap, keseluruhan otomatis tidak diberlakukan.
Pada Senin 3 Februari, rambu parkir dan aturan tulisan parkir mobil ganjil genap berderet di Jalan Hayam Wuruk dan Jalan Gajah Mada.
Masih ada pengemudi yang belum tahu tentang aturan parkir baru ini.
Kalau ganjil genap buat jalanan sudah tahu.
Cuman kalau parkir baru ini.
Lihat ini.
Saya radio juga paling musik yang saya dengerin, jarang berita-berita.
Paling kan sewaktu-waktu paling traffic aja yang kita dengar.
Sudah tahu, Mbak.
Tahu dari mana, Bapak?
Efektif lah, Mbak.
Lebih gimana Pak efektifnya, Pak?
Dia kan kebagi waktunya ya.
Kapan mobil yang ganjil, kapan yang genap gitu.
Untuk menertibkan kendaraan yang parkir di kedua jalan tersebut,
Juru parkir turut menginformasikan kepada pengemudi mobil terkait aturan parkir baru.
Kasih tahu informasiin bahwa ganjil genap dari jam sekian nggak boleh parkir.
Setelah udah lewat dari jam sekian boleh parkir gitu.
Pak, kalau di sini aturan parkirnya seperti apa ya? Seperti.
Kita ngikutin undang-undang dari kantor.
Cuman jangan di apa maksudnya jangan di trotoar.
Harusnya di bawah trotoar.
Karena trotoar itu buat orang berjalan kaki. Gitu.
Ada 6 titik parkir untuk kendaraan roda 4 di Jalan Gajah Mada.
Dan 4 titik parkir di Jalan Hayam Wuruk.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.